Di Kecamatan Sembalun, Kabupaten Lombok Timur, sejumlah rumah adat masih tegak berdiri.
Tidak hanya itu, rumah adat bahkan dijadikan lokasi mengungsi sejumlah warga yang rumahnya hancur akibat gempa.
Di tahun 2018 tak banyak warga yang di kampung ataupun masyarakat adat yang memilih untuk membangun rumah secara tradisional.
Namun faktanya pada saat gempa menghantam Pulau Lombok, rumah adat Sasak Sembah Ulun di Kabupaten Lombok Timur ini malah lebih bertahan lebih baik dibandingkan dengan rumah modern.
Rumah adat Sasak Sembah Ulun dibangun dengan beratapkan alang-alang, berdinding bambu, serta berstruktur kayu dan bambu yang diikat dengan menggunakan rotan.
Rumah pun dirawat secara berkala.
Setiap 3 tahun atap diganti.
Sedangkan dinding dan pondasi rumah diganti setiap 25 hingga 40 tahun sekali.
Hal inilah yang turut membuat rumah adat mampu bertahan di tengah hantaman gempa.
Kalau menurut saya, rumah modern dengan rumah adat, rumah pakai busur bangunan lama, menurut saya itu karena ini satu pertama keseluruhannya pakai tanah, kedua pakai bambu, kayu, dan itu bahan-bahannya kan agak ringan.
Kemudian kalau modern pakai semen apalagi pakai batako itu tidak mampu kalau apalagi seperti bila hari 7,5.
Sekian itu sudah semua hancur.
Itu Bapak?
Waktu Bapak 7 hari itu seperti apa?
Kalau di sini walaupun digoyangkan kiri kanan lalu diginikan turun naik itu tidak apa-apa dia.
Saat gempa, sejumlah barang yang digantung di dalam rumah bisa saja jatuh.
Walau demikian, struktur rumah adat yang dibangun menggunakan material ringan membuat rumah adat ideal ditinggali di daerah rawan gempa.
Metode yang paling tepat kalau menurut saya itu adalah menggunakan bahan konstruksi yang seringan mungkin.
Sehingga demand gaya gempa yang terjadi itu bisa turun.
Sehingga kita bisa lawan dengan kekuatan.
Adapun rumah adat yang tidak dirawat dengan baik tetap akan terdampak gempa.
Seperti di kompleks rumah adat Desa Belek ini.
Sebagian rumah mengalami kerusakan pondasi sehingga atapnya runtuh.
Saat proses rehabilitasi, pemerintah melalui Kementerian Pembangunan Umum dan Perumahan Rakyat akan membimbing masyarakat untuk membangun rumah ramah gempa.
Sedangkan kepala desa berharap warga mau melirik desain rumah adat saat kembali membangun rumah mereka.
Mumtazah Chatradiningrat, Lombok Timur.